Ya, kalau kita berbicara tentang sosok Edi Prabowo ini, dia merupakan kader dari Partai Gerindra yang menjadi lingkaran orang terdekat dari Prabowo Subianto.
Dan Edi Prabowo ini menjabat sebagai Menteri Kelautan dan juga Perikanan Republik Indonesia untuk periode 2019 sampai dengan 2024 menggantikan Susi Pujiastuti.
Perjalanan politik Edi ini cukup panjang, bahkan ia terpilih sebagai anggota DPR RI untuk dua periode, mulai dari 2009 sampai 2014 dan juga 2014 sampai 2019.
Di periode terakhirnya di Senayan, Edi duduk sebagai Ketua Komisi 4 yang membidangi pertanian, perkebunan, kehutanan, kelautan, perikanan, dan pangan termasuk di dalam KKP.
Edi juga memiliki latar belakang militer.
Pria kelahiran Muara Enim, Sumatera Barat ini pernah
Masuk Akabri tahun 91, namun karir kemiliterannya tidak berlanjut.